Presiden Joko Widodo hadir memimpin upacara peringatan Hari Kesaktian Pancasila.
Di Monumen Pancasila Sakti Lubang Buaya, Jakarta Timur, Jumat pagi.
Presiden Jokowi datang bersama Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan istri Wakil Presiden Wuri Ma'ruf Amin.
Mengawali upacara Hari Kesaktian Pancasila.
Kepala negara memimpin prosesi mengheningkan cipta untuk mengenang pahlawan revolusi.
Lalu Ketua DPD Lanyala Mataliti membacakan teks Pancasila.
Yang disusul pembacaan pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 oleh Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Hadir juga Ketua DPR Puan Maharani yang membacakan ikrar.
Dan seluruh rangkaian upacara ditutup dengan pembacaan doa oleh Menteri Agama Yakut Khalil Kaumas.
Sebelum meninggalkan lokasi upacara, Presiden Jokowi bersama Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin bersama istri mengunjungi sumur lubang buaya.
Untuk memanjatkan doa bagi 7 pahlawan revolusi yang gugur.
dalam peristiwa gerakan tiga puluh september seribu sembilan ratus enam puluh
Yang dilakukan PKI.